Kita awali dengan informasi pertama, adanya perubahan saldo pada rekening Bank Mandiri.
Membuat warga Balikpapan ramai-ramai mendatangi kantor Bank Mandiri Balikpapan.
Warga khawatir saldo mereka berkurang.
Meski demikian, ada pula warga yang melaporkan saldonya justru bertambah secara tiba-tiba.
Inilah suasana kepanikan warga di kantor Bank Mandiri Jalan Ahmad Yani Balikpapan, Kalimantan Timur, Sabtu pagi.
Warga ingin mengetahui kondisi saldo tabungan mereka.
Karena mesin ATM tidak berfungsi, warga menyerbu teller dan customer service bank untuk melihat saldo rekening dengan membawa buku tabungan.
Beberapa warga yang khawatir saldonya berkurang akhirnya menarik seluruh uangnya.
Sementara petugas bank menyatakan hilangnya saldo nasabah merupakan imbas dari perbaikan sistem yang sedang dilakukan.
Mas, baru ngecek aja, ngecek saldo terakhir karena nggak tahu saldo terakhir. Hah? Jadi pengen cek di buku tabungan berapa. Ah, oh gitu, nggak hilang. Belum tahu hilang atau tidaknya, jadi tunggu buku tabungannya nanti ini baru.